Video pemerasan penumpang taksi online yang terjadi di kawasan Terminal Bungurasih Sidoarjo menjadi viral di media sosial.
Dalam video tersebut, korban diperas oleh pria tak dikenal dengan dalih taksi online yang mengambil dan menurunkan penumpang di terminal harus membayar ganti rugi.
Pelaku juga sempat menyebut instansi kepolisian sebagai pembuat aturan.
Video pemerasan yang diunggah di Facebook oleh pemilik akun Maya FRS sejak 21 Maret lalu inilah yang viral dan menjadi perhatian para netizen di akhir-akhir ini.
Bahkan hingga saat ini video tersebut telah ditonton hingga 1.200.000 netizen dan mendapatkan like mencapai 3.000 lebih.
Dalam rekaman video yang berdurasi hampir 3 menit memperlihatkan korban membeli satu slop rokok di sebuah toko retail di kawasan Terminal Bungurasih.
video pemerasan yang diunggah di facebook oleh pria tak dikenal dengan dali taksi online yang menurunkan penumpang di terminal harus membayar ganti rugi
Tak dikenal yang memerasnya. Kedua pria tersebut berdalih taksi online yang menurunkan dan mengambil penumpang di kawasan Terminal Bungurasih.
Harus bayar ganti rugi kepada mereka berupa rokok satu slop.
Untuk menguatkan aksinya, kedua pelaku menyebutkan nama oknum polisi di Kepolisian Resor Kota Sidoarjo sebagai pembuat aturan.
Pokoknya ada undang-undangnya yang buat bukan orang biasa.
Kalau nggak percaya tanya aja di Polresta Sidoarjo.
Dia bilangnya gitu. Oh, kalau boleh tahu namanya kepolisiannya siapa?
Terus itu dijawab itu si Andi Maret atau siapa itu ya.
Berkat rekaman tersebut, salah satu pelaku, AS, warga Taman Sidoarjo akhirnya ditangkap polisi.
2 hari setelah video tersebut diunggah di media sosial.
Selain pelaku, dua bungkus rokok hasil pemerasan, motor, jaket, dan satu buah HP disita polisi sebagai barang bukti.
Sementara terkait nama oknum polisi dari Polresta Sidoarjo yang disebut oleh pelaku, kepolisian dengan tegas membantahnya.
Saat ini AS dijerat pasal tentang pemerasan dan pencemaran nama baik dengan ancaman hukuman 9 tahun penjara.
Sedangkan rekan pelaku hingga kini masih buron.